Kok suaranya kayak kenal ya?
Katanya ada kecoa.
Emang bener-bener ya tuh orang.
Rese, rempong, gak jelas lagi.
Kalau gitu gue cabut ya.
Semoga cepat sembuh.
Kepo banget sih lo jadi orang.
Jadi anak baik-baik lo sekarang.
Lu gak ada usaha apa mau ngelawan gue?
Mau ke mana lu, Mon?
Asal lu tahu.
Serigala sekarang udah di bawah kekuasaan gua.
Gue bakal buktiin ke lo mestinya itu serigala kayak gimana.
Semuanya salah lu, Mon.
Dan sekarang gak ada anak serigala yang respect sama lo.
Tahu nggak kenapa?
Hah? Tahu nggak?
Karena lo udah bersahabatan sama Boy dan anak-anak warrior.
Musuh bubuyutan kita.
Lu bener-bener udah membuat diri lu kelihatan cemen karena mau bersahabat sama mereka, Mon.
Lo semua dengar.
Persahabatan sejati itu.
Bukan cuma sekedar jadi anak geng motor.
Mau ke mana lu?
Enak aja lo mau kabur.
Hah? Takut lo sama gua?
Gak berani lo.
Rio, kamu masih mau bikin ulah sekolah ini?
Aduh, iya nih, soalnya waktu itu Reva pernah bilang dia gak mau ketemu lo, Boy.
Kita harus kasih kesempatan buat Boy.
Lagian kan Reva sekarang udah mendingan.
Siapa tahu Reva udah bisa nerima kehadiran Boy, ya nggak?
Iyalah, masa orang mau nengokin dilarang.
Kalau orang minta sumbangan baru dilarang.
Ih, Baby, kok kamu ngelantur sih?
Yang ngelantur tuh kamu. Orang mau nengokin masa nggak boleh sih?
Eh, tapi girls, kayaknya bener deh mereka.
Soalnya gini loh, siapa tahu Reva itu sakitnya karena dia punya masalah sama Boy yang gak kelar-kelar.
Nah, siapa tahu kalau misalnya masalahnya dikelarin, terus nanti Reva sembuhnya jadi cepet deh.
Gimana? Yaudah yuk kita tengokin Reva.

Kalau boleh sih gue pengen ngobrol berdua sama Reva.
Oh ya udah. Sukses ya, brother.
Ih, enggak kok, baby aku ganteng, baby aku ganteng ya.
Ah, jangan bohong deh, Mel. Lebay, mulai dah, lebay.
Yang gue.
Ya, ngulang lagi dari awal. Ih, gimana sih?
Adriana, aduh, lo tuh berisik banget sih di sini, bikin gue gak bisa istirahat.
Ya, bodo amat.

Apa kabar? Oh, ini pasti buah-buahannya buat Reva ya. Ya.
Ampun, baik banget sih perhatian. Kasih buah-buahan buat Reva.
Gimana kondisinya? Udah mendingan belum?
Gue udah membaik sih, cuma tinggal harus banyak-banyak istirahat aja.
Alex, kamu udah punya pacar apa belum sih?
Pasti kamu belum punya pacar kan?
Kalau kamu udah punya pacar, pasti kamu ke sini sama pacar kamu.
Alex, menurut aku pasti siapa pun yang jadi pasangan kamu nanti akan beruntung banget bisa dapetin kamu.
Kamu udah baik, ganteng, perhatian lagi.
Terima kasih, Tante.
Kenapa sih lo kepo banget jadi orang?
Ih, ngomongnya kepo-kepo mulu, gak ada kata-kata lain apa? Bosen tau.
Ya lo tuh rempong tau gak? Ngapain coba mau tau urusan orang?
Ntar kalau lu udah sembuh, mau nonton GP nggak bareng gue di Malaysia?
Soalnya gue punya tiket dua.
Tadinya gue mau sama adik gue, tapi kalau lu mau buat lo aja.
Sorry Alex, bukannya gue gak mau, tapi gue juga gak yakin deh dapet izin atau enggak dari bokap gue.
Soalnya kan itu di luar negeri.
Oh, enggak juga sih ya.
Ke papi kamu supaya kamu bisa pergi ke Malaysia.
Wah, itu gampang. Pasti papi kamu mau kok kalau aku yang minta izinin.
Kalau perlu aku sama papi kamu ikutan juga ke Malaysia.
Kita nonton bareng, kan seru double date.
Eh, siapa juga yang mau pergi bareng lo?
Udah deh, ngapain sih ikut-ikut aja?
Acara anak muda tau.
Reva, nggak apa-apa kalau misalkan kita perginya misah juga nggak masalah.
Aduh, sakit perut, sakit perut.
Maklum, agak stres emang orangnya.
Reva, sebaiknya gue balik aja.
Oh, nggak usah, nggak usah. Gak apa-apa kalau di sini aja. Nggak harus pulang dulu.
Keadaan lo gimana sekarang?
Semoga aja Boy gak lama ada di sini. Amin.
Kenapa lagi sih dia?
Suara siapa tuh?
Istri muda bokap gue.
Biar gue tanyain.
Gue bisa ngendalin suara gue.
Kok suaranya kayak kenal ya?
Katanya ada kecoa.
Emang bener-bener ya tuh orang.
Rese, rempong, gak jelas.
kalau gitu gue cabut ya
semoga cepet sembuh